Kamu masih sedih?
Misalkan kalau Roy nggak meninggal.
Semua ini gak akan terjadi kan?
Gak usah ingat yang sudah berlalu lah.
Udah kejadian semua kan?
Tugas kita nyelesain semuanya.
Udah lewat juga.
Kamu gak mau nelfon mama?
Ini sarapan dulu ya.
Michi suapin ya Tante ya. Tuh.
Kasian Kiki loh udah masak capek-capek.
kenapa ga dianget tante
Gimana ya caranya?
Supaya bujuk Tante Rosa biar mau makan.
Kalau begini terus.
Nggak diangkat sama mama.
Coba telepon ke Kiki.
Udah bangun belum?
Kiki kurang tahu, Mas.
Ibu belum keluar kamar.
Terus diajakin sarapan.
Ibu ndak mau.
Akhirnya tadi makanannya ibu dibawain ke dalam kamar.
Itu pun juga kita nggak tahu, Mas.
Mas jangan emosi.
Kalau aja dari awal.
Saya nggak melakukan ini.
Ini semua nggak akan terjadi.
Semua sangat.

Pasti bakal kuat. Kita hadapi.
Udah rapi, udah.
Aduh, aduh, aduh.
Cantik banget sih.
Oma mau gak ya?
Temanin aku ke sekolah.
Oma masih sedih nggak?
Jess temenin ya ke kamar oma.
Kamu masih sedih?
Ayo Ma yuk, kita siap-siap ke sekolah.
Tante Rosa gak mungkin bisa nganterin Rena ke sekolah dengan kondisi psikisnya yang seperti ini.
Dan aku juga harus di sini jagain Tante Rosa.
Omanya masih gak enak badan.
Jadi gak bisa anterin Rena deh ke sekolah.
Rena ke sekolahnya sama Ancus dulu ya.
Aku maunya sama oma.
Nanti kalau misalkan omanya udah sembuh.
Baru Oma anterin Rena ke sekolah.
Omanya belum sarapan nih.
Mendingan Rena suapin Oma deh.
Biar Oma cepet sembuh.
Biar bisa anterin ke sekolah lagi.
Kan Oma yang sakit.
Aku yang suapin deh.
kalo aku yang suapin deh
Lagi dong. Nah gitu dong.
nah gitu dong ma
Oma.
untung ada reina disini
Tanya.
untung ada reina disini